Ibu kenapa? Ibu nangis ya?
Kamu dan juga adik kamu. Udah, sekarang kamu
Ya. Dan ingat, siapa pun tidak.
Boleh tahu tentang peristiwa.
Kecuali kamu.
kak ica mau kemana
kakak kakak mau ke bingungnya kak
Kakak kenapa, Kak?
Kakak jangan nangis lagi, Kak. Nanti Sinta ikut sedih, Kak.
Kakak. Jangan nangis.
Jangan nangis lagi, Kak.
Gua kalah melulu dari tadi.
Bagian kartu yang bener dong.
Yang benar dong, Bu.
Emang rezeki gua yang menang mau apa?
Kamu mabuk-mabukan lagi, Tori.
Kamu kenapa lewat sini? Hah? Lagian kenapa? Jam segini udah pulang. Kenapa? Sakit. Apa-apaan kamu?
Kamu mabuk-mabukan lagi. Kamu judi lagi.
Kamu bilang sebelum menikah.
Kamu akan meninggalkan kebiasaan buruk kamu, Tori.
Tapi sekarang kamu melakukannya lagi.
Diam kau.
Kamu jangan ikut campur urusan aku. Ya.
Aku mau ngapain di rumahmu, terserah aku.
Sekarang kamu pulang.
Lagian, uang untuk membeli minuman itu
Aku, bukan uang kamu.
Kalau sampai dia tahu, saya bersumpah.
Saya tidak akan segan-segan untuk membunuh kamu.
Ibu kamu dan juga adik kamu.
Udah, sekarang kamu jangan nangis.
Saya akan pergi ngojek dulu, ya.
Dan ingat, siapa pun tidak boleh tahu tentang peristiwa kita ini.
Kecuali kalau kamu mau mati.
Ibu nangis ya?
Kok hari ini semuanya pada nangis sih?
Tadi Kak Ica, sekarang ibu.
Ibu tadi cuma kelilipan matanya di depan.
Oh, dikirain ibu kayak kakak.
Ica, kamu kenapa?
Kamu mikirin apa, Ca?
Jangan diperkosa, Bu.
Kamu diperkosa, Ca.
Siapa yang melakukannya?
Ica. Ica.
icah kamu sudah berubah
kamu sudah berubah
Nak.
kamu sudah berubah
kamu sudah berubah
Apa?
Bilang.
Ica.
kamu sudah berubah
Aku.
Pasti.
Astagfirullah.
Sih.
Tori.
kamu sudah berubah
Ayah.
Eh.
kamu sudah berubah
Saya.
Ngomong sama kamu.
kamu sudah berubah
Jawab.
Apa yang
kamu sudah berubah
Kotorin.
apa yang kamu lakukan sama anakku dori